Laga semifinal AFF antara Indonesia melawan Singapura sukses membawa masyarakat yang menyaksikan semuanya langsung senam jantung ya kemarin.
Gol yang dicetak oleh skuad Garuda mengantarkan Indonesia langsung masuk ke laga final melawan Thailand.
Apakah kali ini Indonesia akan membawa pertama kali gelar juara?
Bergabung langsung dari Singapura, pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong didampingi penerjemah Chung Sukso.
수 있어요. Saya sedikit bisa berbahasa Korea, tapi akan interview dalam bahasa Indonesia. 첫 번째는 인도네시아 축구 국가대표팀 승리를 축하드립니다.
Selamat untuk kemenangan Indonesia sekali lagi.
Tim Indonesia menjalani pertandingan yang lebih panjang dari Thailand.
Bagaimana kemudian persiapan fisik dan kesiapan dari para pemain kita untuk menghadapi laga melawan Thailand Rabu besok?
태국이랑 하게 됐는데 지금 태국보다 저희가 좀 연장.
가게 되면서 좀 더 많은 체력.
부진했다고 생각하는데 그거에 대한 준비는 어떻게?
네, 일단 우리 선수들의 체력 회복.
Kalang 중요하고 그렇지만은 우리는 하루.
더 시간적 여유가 있었고 태국은 우리보다 하루.
Sigannya 짧기 때문에 거의 뭐.
Dua tim 모두가 체력 회복이 가장 중요하다 그렇게 생각하고.
Memang saat ini sangat penting untuk pemulihan para pemain.
Tetapi memang kita lebih banyak waktu istirahat daripada Thailand, satu hari lebih.
Jadi yang penting kedua tim sangat-sangat penting untuk pemulihan fisik.

Bisa membalikan keadaan.
Nah, instruksi apa yang diarahkan atau diberikan oleh Coach Shin?
Taeyong kepada anak-anak asuh nih?
사실은 우리가.
Ha게 되면 충분히 이길 수 있다. 그러니 우리가 원하는 플레이를 계속 하자고 주문했던 부분이었는데.
우리가 선제골을 넣고 난 다음에 상대가 한 명 퇴장.

했던 부분이 우리가 힘든 부분을 많이 끌고 왔고.
이런 경험이 이제 축적되면서 우리 현재.
U리 대표팀 선수들이 훨씬 더
또 많이 쌓으면서 더 좋아질 수 있는 그런 바탕이 됐다.
나 생각하면서.
또한 경기장 안에서 선수들한테 계속.
dan kami menginginkan mereka untuk terus berjuang di luar negara
Jadi Coach Shin memberikan instruksi kepada para pemain.
Bahwa kita harus melakukan permainan.
Kita. Kalau begitu pasti kita akan bisa mendapatkan kemenangan.
Jadi memang kita setelah cetak satu gol.
Ada yang dapat kartu merah dari tim Singapura.
Tetapi dengan kurangnya pengalaman dari pemain kita.
Jadi anggap mungkin tidak menganggap ini sangat mudah karena ada yang kartu merah.
Tetapi dengan berdasarkan pengalaman seperti ini.
Pastinya akan jadi lebih baik lagi untuk ke depannya.
Dan juga saat pertandingan memang memberikan semangat terus kepada para pemain.
Kriku, pada pertandingan kemarin kita juga sempat melihat.
Ada sedikit ketegangan yang terjadi di pinggir atau di samping lapangan.
Mungkin Coach Shin Tae-yong bisa jelaskan kepada kita masyarakat Indonesia.
Apa yang terjadi kemarin sebenarnya?
감독님 싸우시는 거 있잖아요. 전반전 끝나고 나서 네, 그 부분이 다 궁금해한다. 무슨 일이
지금 영상에서 많은 오해.
소지가 있는 것 같이 보이는.
전혀 오해.

우리가 마지막 그 골을 첫 번째 골을 줄 때.
상대 싱가포르 선수가
Kena nanti 자기 벤치에서 워밍업.

넣고 나니까 저를 향해.

Seremonil 같이 했는데 원래 상대.
벤치에다가는 절대 골.

신사적인 행위를 하지 않.
않아야 되는데 그 선수가 저를 보고
콜쌤을 하길래.
안 된다. 그래서 싱가포르.
감독님이 그거를 인지하셨.
그래서
우리가.
경기지만은 페어플레이.
그래서 서로.
좋게 잘 끝났다고. Memang.
Tetapi sebenarnya nggak ada yang diviralkan karena.
Pertama memang kita kemasukan gol pertama.
Tapi ada pemain cadangan dari Singapura.
Sambil turun dari bench.
Melakukan selebrasi arah ke Coach Shin.
Harusnya tidak boleh melakukan selebrasi ya kepada bench lawan.
Tetapi ya dia melakukan selebrasi kepada Coach. Shin.
Jadi Coach Shin ya bicara dengan keras kepada pelatih Singapura.
Tapi pelatih Singapura memang sudah paham.
Karena apa aku sih marah?
Dan Coach Shin bicara kepada pelatih Singapura.
Memang ini lagi di dalam pertandingan juga.
Jadi harus kita melakukan fair play.
Jadi tidak ada masalah sama sekali dengan tim Singapura.
Dalam laga final.
2 hari ke depan pada Rabu malam.
Kita akan menghadapi Thailand.
Yang kita tahu bahwa Thailand juga punya kualitas pemain yang sangat bagus.
Apakah kualitas dari pemain Thailand ini seperti apa?
Apakah sebaik Vietnam?
Perbandingannya seperti apa dibandingkan dengan Vietnam mungkin?
태국도 지금 좋은 선수들을 많이 보유하고 있고 그 베트남이랑 뭐 같이.
보시는지, 좋게 좋은 쪽으로 보시는지, 아니면은 베트남이랑 비교해
봤을 때는 어떠시겠어요? 베트남하고 태국은 현재
vietnam dan thailand adalah tim paling kecil di asia
있는 선수들도 너무 너무 많고.
태국과 베트남은 가장 높은.

우리는 그 다음을 쫓아가는.
Ibjang ijimanun.
때문에 우리가 태국하고.
한번 열심히 최선을 다해서.
경기해도 좋은 성적 낼 수.
싶다. 나는 그렇게 생각하고 있습니다.
Memang saat ini tim Thailand dan tim Vietnam.
Tim terkuat dan terbaik di ASEAN atau Asia Tenggara.
Memang pemain-pemain pun sangat-sangat baik.
Memang pantas juga dan layak juga.
Ada di nomor 1 dan 2.
Di ASEAN. Dan tim kita.
Ya, tim Indonesia baru lagi kejar-kejar ke nomor 1 dan 2.
Tetapi memang bola itu bundar.
Jadi pastinya kita bisa mendapatkan hasil yang baik.
Jika kita melakukan permainan kita.
Dari 18 gol yang dicetak dari dalam kotak penalti.
Apakah memang sejauh ini ada kendala dengan akurasi jarak jauh?
Atau bagaimana, Coach?
18볼 중에 지금
ada gol di dalam kotak penalti
kalau saya lihat
Gitu.
ada yang menembak
지금 멀리서 슈팅.
그러니까 중거리 슈팅.
이런 게 좀 문제가
건지 혹시 이런.
거에 대한 정확.
kita tidak memiliki tempat menembak
그 보시면 경기 보면.
Mobilizam këtë.
Shooting 없는 것은 체계적으로 아직 우리가.
Shooting 타이밍이나 슈팅을 때릴 수 있는.
그런 기술을 많이.
있지 않아서 우리가 그런 확률이 적은.
것보다는 우리가 빨리.
그래서 어떻게 경기.
Subi 뒷공간과 우리가 turning 패스를 많이 해서 상대를.
Gol 쓰는 훈련을 자주 하다.
Sekarang
Seperti apa yang ditonton.
Mungkin sama saja.
Pemain kita memang tidak banyak yang punya kemampuan.
Baik dalam syuting jarak jauh.
Coach memberikan instruksi.
Agar bisa lebih banyak turning pass atau through pass.
Ke depan gawang.
Dan itulah cara yang terbaik saat ini.
Dan lebih cepat bisa menyerap.
Untuk cetak gol.
Jadi mungkin karena itulah.
Mungkin kita banyak syuting jarak jauh.
Coach ini.
Eee.
Dan juga penerjemah.
Kita akan break terlebih dahulu.
Nanti kita akan lanjutkan kembali interviewnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan kita masih akan membahas.
Bagaimana jelang laga final antara Indonesia dan Thailand?
Langsung dari Singapura.
Sejauh ini kita tahu bahwa Indonesia paling produktif.
Indonesia ini juga paling banyak yang melepas.
Melepas shots sebanyak 115 kali.
Berbanding Thailand 96 kali.
Apakah dengan statistik ini menunjukkan
Lini serang Indonesia.
Lebih baik kita dari Thailand.
비교해 봤을 때도 지금 슈팅.
dan juga di thailand

Ini. Terus.
책만 봤을 때도 115개를.
이런.
부분을
장기적으로 봤을 때는 생각보다 우리.
공격적으로 더 낫다라는 말인가요? 아, 절대 뭐 그렇진 않고요.
제가 추구하는 축구 스타일이.
좀 공격을 많이 하는 축구 철학을.
갖고 있어서 그런 부분에.
선수들한테 많이 이제 받는.
되지 않았나. 앞으로 우리
Indonesia 축구가 더 발전하려면.
Subido 안정적으로 가야 되지만.
공격력을 좀 많이 배가시킨.
더 좋은 모습을 보여줄 수.
그런 자신이 있어서 우리 선수.
Saya 공격을 많이 입혔던.
그런 데이터적으로.
공격적으로 많이 나왔다고 저는 보고 있습니다. Pastinya.
Ya belum tentu lebih baik daripada Thailand.
Tetapi filosofi sepak bola coach memang.
Seperti itu, maksudnya tipikal yang.
Suka dan senang menyerang. Jadi.
Itu yang mungkin diterapkan.
Kepada para pemain. Dan para pemain.
saya juga menarik dari thailand
Baik. Jadi untuk mengembangkan sepak bola.
Indonesia lebih baik, pastinya defense.
Juga penting, tetapi yang lebih penting.
Harus menunjukkan lini serang.
Yang lebih baik daripada defense.
Jadi itu yang sebenarnya diterapkan.
Dan memang secara statistik memang.
Lebih baik daripada Thailand.
Oke, adakah atau siapa pemain Thailand yang patut diwaspadai oleh Indonesia nantinya?
tunggu kita harus berhati hati sama ada ada seorang pemain thailand di luar
선수층이 워낙 두터워서 저는 모든 선수를 다 지금 경계하고 있습니다. Khususnya ada pemain nomor 18.
Juga ada nomor 10.
Tapi ya secara keseluruhan lapisan pemain Thailand.
Memang sangat baik, jadi harus waspadai semua pemain Thailand.
Bagaimana kemudian juga mempersiapkan psikologis para pemain Indonesia?
Pemain kita yang usianya masih relatif sangat muda.
Bahkan untuk sebagian besar pemain ini adalah final pertama untuk mereka.
지금 어린 선수들인데 좀 정신적으로 어떻게 힘을 끌고 오실 건지. 왜냐하면 지금 파이널 결승에 지금 온 선수.
아마 거의 처음인 선수인 것 같아요. 어떻게 준비하셨나요? 사실 처음 대표팀 다른 선수도 많고 이런 큰 경기에서 또 처음으로.
karena ini adalah final
선수도 많고 하기 때문에 아무래도 선수.
긴장도 많이 할 것이고.
또 경기를 하다 보면.

Wi험한 상황도 많이 올 것인데.
그런 부분을 선수들하고 좀.
더 많이 얘기를 하면서 좀.
Ketiga
될 것인지에 대해서는 좀 자꾸 얘기를.
Banyak 해야 되지 않을까.
그렇게 생각하고 있습니다. Memang.
saya pikir begitu
Pemain yang baru pertama kali datang ke timnas juga.
Dan mengikuti pertandingan yang sangat besar seperti ini juga.
Jadi pastinya laga besok.
Pastinya banyak pemain yang akan grogi juga.
Dan juga pasti akan banyak momen-momen yang berbahaya juga untuk kita.
Untuk itu memang kita harus banyak kasih tahu.
Dengan pengalaman-pengalaman coach.
Dan harus bicarakan kepada para pemain agar lebih stabil.
Untuk kontrol pertandingannya.
Kami juga penasaran mengapa seorang coach.
Atau memasukkan kombinasi.
Pemain yang umurnya atau usia.
Relatif muda dalam tim? 저희 팀에 그 어린 선수들을 넣으려고.
하시는지에 대해서 이거에 대해서 좀 궁금합니다. 아니, 어린 선수들은.
Indonesia
준비하면서 훈련.
jadi mereka bisa memahami lebih cepat
거기서 좋은 자질을 많이.
봤기 때문에 그리고 또.
untuk memperbaiki kemahiran saya
제가 워낙.
축구를 또 입힐 수 있는 그런 시간.
여유도 있기 때문에 어려서.
Jadi

녹아들었던 것이 지금 현재.

상관없이 저는 경기장에서.
열심히 하는 모습, 최선을 다하는 모습, 그런 모습을 보면.
dan saya juga bisa memperbaiki kemahiran saya
Sebenarnya.
Coach Shin bukan memasang pemain yang.
Usianya muda, tetapi pertama kali datang ke.
Indonesia memang mempersiapkan Piala.

Ada pemain-pemain yang berkualitas dan banyak.
Waktu juga untuk terapkan filosofi.
Coach ini kepada para pemain.
Jadi dengan begitu para pemain.
Pun cepat paham apa.

Ini. Jadi sebenarnya tidak usia.
Itu tidak dilihat, tetapi ya coach Shin melihat.
Apakah pemain-pemain.
Pada bekerja keras atau tidaknya di dalam lapangan.
Oke, kita juga tertarik untuk tahu sebenarnya sejauh mana.
Atau bagaimana kedekatan pelatih Shin Tae-yong dengan para pemainnya.
Kita tahu dalam video usai kemenangan kemarin.
Anda terlihat tertawa lepas kemudian berjoget di ruang ganti bersama para pemain.
얼마나 선수들이랑 가까운지도 알고 있답니다. 왜냐면은 뭐 춤도 추시고 어떤 영상이나 좀 나와 있어가지고 네, 그런 거 봤을 때 되게 친근감 있어 보여요. 네. 선수들한테 뭐 적극적으로 그런 것을 바디 스킨십을 많이 하려고 나름대로 많이 노력하고 있습니다. Memang Coach Shin pun ya berusaha agar banyak sentuhan body dengan para pemain.
Untuk pendekatan dengan pemain-pemain.
Oke, ini adalah final AFF ke-6 untuk Indonesia.
Lima sebelumnya Indonesia selalu di posisi kedua.
Anda mungkin bisa menjadi pelatih pertama yang membawa Indonesia menjadi juara AFF.
Bagaimana Anda memaknai harapan dan dukungan dari rakyat Indonesia yang sangat besar ini?
Untuk bisa menjadi juara?
계속 지금 준우승만 해왔는데요. 지금 처음으로 감독님 우승을 일으킨 감독이 될 수 있을 것 같은데 지금 팬.
팬들이 많이 기대하고 바라보고 있다. 그것에 대해서.
saya ingin memberi penampilan yang bisa kita lakukan
그렇지만 할 수 있다 없다는 뭐라고 여기서 답변할 수 있는 건 아니고 우리가 최선을 다할 수 있는 모습, 우리 젊은.
dengan melihatnya indonesia akan lebih berkembang

Timnas 대표팀이 엄청 많이 좋아져.
앞으로 더
Saya 되겠구나 이런 느낌 받을 수 있게.
경기장에서 모든 선수들이.
다하는 모습을 보여주겠습니다.
그래서 꼭 우리 인도네시아 축구.
팬들이 염원하는 우승이란 두
가지고 자카르타로 귀국할 수 있게끔.
최대한 노력하겠습니다.
Jadi memang pastinya ada kesempatan.
Atau peluang untuk bisa juara. Tetapi tidak bisa.
Memang jawab kita pasti bisa atau tidak.
Tetapi harus bisa.
Menunjukkan penampilan.
Yang terbaik atau pertandingan yang
Disesali oleh para.
Pemain muda kami. Jadi baru.
Baru sepak bola Indonesia juga pasti.
Berkembang dan juga pastinya.
Menunjukkan penampilan.
Yang terbaik agar para fans bisa merasakan timnas Indonesia itu menjadi sangat berkembang.
Harus memberi dukungan lebih dari sekarang gitu.
Jadi dan Coach Shin pun akan berusaha untuk juara dan kembali ke Indonesia yang para fans inginkan.
Kita sangat berharap bahwa Indonesia bisa membawa pulang gelar juara nantinya.
신 코치님 인터뷰를 할 수 있어서 매우 기뻤습니다. 결승전에도 인도네시아.
Timmy 수 있기를 바랍니다. 항상 건강하세요. 감사합니다.